Napi teroris diinformasikan telah tiba di Lapas Nusa Kambangan sore hari tadi.
Dalam perjalanannya, napi ini sempat mendapatkan atau mendapatkan pengamanan ketat.
Pengawalan ketat dilakukan polisi saat membawa 145 narapidana terorisme ke Lapas Nusa Kambangan Cilacap, Jawa Tengah.
Napi lain masih diperiksa secara intensif.
Di saat bersamaan polisi bersenjata menyuapi para napi yang menyerahkan diri.
Seperti diberitakan, kerusuhan di Makobrimob berakhir setelah 36 jam.
Sebelumnya polisi mengultimatum napi yang melakukan perlawanan.
Terhubung via Skype yaitu Imam Ambarwoto, jurnalis Transmedia yang saat ini berada di Nusa Kambangan, Cilacap.
Selamat malam, Imam.
Update atau perkembangan informasi terakhir terkait dengan kedatangan atau perpindahan atau kepindahan para narapidana dari Makobrimob.
Apakah sudah semuanya berhasil dipindahkan atau masuk ke Nusa Kambangan?
Atau masih ada yang dalam perjalanan atau perkembangan informasinya seperti apa, Imam?
Tadi memang sudah semua 8 bus yang mengangkut napi teroris dari Makobrimob.
Depok sudah diseberangkan menuju Nusa Kambangan melalui Dermaga Wijayapura Cilacap menggunakan dua kapal.
Satu kapal mengangkut dua bus dan kapal yang kedua mengangkut enam bus beserta para pengawal.
Hingga saat ini kami belum mendapatkan informasi karena masih dalam perjalanan.
Napi-napi ini berada dalam perjalanan menuju Lapas Nusa Kambangan.
Sedangkan kami saat ini masih menunggu di.
Pintu masuk Dermaga Wijayapura dan belum mendapat informasi apakah napi-napi ini sudah sampai di lapas Nusa Kambangan yang akan dituju begitu.
Oke, Anda berada di dermaga sekarang, di pintu masuk dermaga.
Bagaimana Anda bisa melihat atau mengamati kepindahan atau kedatangan para narapidana terorisme dari Makobrimob?
Apakah eskalasi pengamanan di sekitar sana sampai dengan di dermaga juga meningkat terkait dengan kedatangan para narapidana terorisme ini?
Benar sekali bahwa memang pengamanan sudah terjadi pada sejak pagi tadi.
Namun pengamanan diperketat kembali setelah ada informasi bahwa 8 bus yang mengangkut napi teroris dari Makobrimob ini akan tiba di Dermaga Wijayapura.
Bahkan sempat tadi ada pintu dari dermaga ini disterilkan.
Sehingga para jurnalis maupun warga yang tidak melihat pun tidak boleh mendekat.
Mereka hanya bisa dari pinggir jalan yang akan.
Masuk menuju Dermaga Nusa Kambangan.
Begitu juga dengan pengamanan beberapa anggota Brimob bersenjata lengkap.
Baik dari Polres Cilacap maupun Brimob dari Polda Jawa Tengah serta anggota TNI.
Bahkan ada 650 personel yang disiapkan untuk menjaga perpindahan sebanyak 145 napi dari Makobrimob ini.
Sementara begitu pula dengan pada saat mereka menuju kapal bahwa napi-napi ini.
Tetap berada di bus sehingga kami tidak bisa melihat secara jelas napi-napi yang ada di dalam bus.
Karena memang posisi bus sendiri juga ditutup dengan kaca gelap.
Sehingga kami hanya bisa melihat para sopir bus, yaitu yang juga anggota BRIMOB.
Dan beberapa pengawal yang turun dari bus untuk menuju mengawal bus itu menuju ke kapal.
Oke, Imam, apakah juga Anda mendapatkan informasi terkait dengan 100
Narapidana kasus terorisme yang tiba di Lapas Nusa Kambangan.
Terkait dengan penempatan mereka di Nusa Kambangan akan seperti apa?
Apa juga ada informasi terkait hal itu?
Sampai saat ini kami belum mendapatkan informasi di mana mereka akan ditempatkan.
Hanya tadi Kapolres Cilacap AKBP Joko Julianto sempat menyebutkan bahwa
Napi-napi ini akan ditempatkan di dua lapas yang ada di Nusa Kambangan.
Tapi beliau tidak menyebutkan.
Di mana lapas mereka akan ditempatkan.
Kemungkinan mereka akan ditempatkan di lapas maximum security yang.
Karena memang di Nusa Kambangan itu ada beberapa lapas maksimum security.
Yang diperuntukkan bagi para napi teroris.
Serta napi-napi dengan hukuman seumur hidup dan hukuman mati begitu.
Oke, selain kita berbicara terkait dengan pengamanan atau penjagaan yang berlapis kemudian di Nusa Kambangan.
Selain dari pihak atau aparat kepolisian.
Apakah Anda juga melihat ada petugas atau aparat dari instansi lain?
Seperti misalnya BNPT ada di sana juga.
Untuk penjagaan keamanan selama di perjalanan.
Tadi depan dermaga, kami hanya melihat ada beberapa tugas dari anggota TNI.
Serta petugas dari lapas sendiri.
Mereka berjaga seperti mengawal kedatangan dari bus-bus yang mengangkut napi teroris sendiri.
Sementara kami tidak melihat apakah ada anggota dari BNPT yang ikut berjaga.
Cuman yang terlihat sama sekali, yang terlihat dari kami adalah adanya anggota TNI yang berseragam dan beberapa anggota BRIMOB yang bersenjata.
Baik, terima kasih Imam atas laporan Anda.
Kita akan terus mengupdate informasi bagaimana perpindahan napi terorisme dari Makobrimob di Nusa Kambangan.
Terima kasih sekali lagi.